Sementara itu, Kepolisian Resor Kota Besar Surabaya, Jawa Timur.
Membongkar sindikat perdagangan bayi.
Perdagangan dilakukan melalui media sosial.
Dengan kedok konsultasi adopsi anak.
Kasus perdagangan bayi menggunakan media sosial Instagram.
Dengan nama akun konsultasi hati privat ini.
Awalnya ditemukan tim patrol siber.
Yang mencurigai obrolan terkait adopsi bayi.
Tim Kejahatan dan Kekerasan atau Jatanras.
Kemudian memburu pemilik akun tersebut keluar kota.
Ada salah satu akun Instagram.
Yang di situ menawarkan untuk terjadinya penjualan bayi.
Sekarang lagi kita selidikin.
Minggu malam, sejumlah orang yang diduga terlibat.
Dalam sindikat jaringan perdagangan bayi tersebut ditangkap.